Sementara itu, di tengah keramaian libur panjang,
Tiga pengutil tas penumpang ditangkap di Bandara Sultan Aji Muhammad Sulaiman Sepinggan, Balikpapan.
Mereka semua bekerja sebagai porter di bandara teramai di Kalimantan Timur itu.
Tiga orang porter Bandara Sultan Aji Muhammad Sulaiman Sepinggan Balikpapan ditangkap petugas.
Mereka ditangkap karena mengambil dua ponsel mahal dari tas penumpang.
Mereka beraksi di lambung bagasi pesawat yang tidak terpantau kamera keamanan.
Mereka bertiga berbagi tugas.
Salah satunya memastikan tidak ada petugas keamanan di dekatnya.
Sedang satunya lagi membuka tas yang tidak terkunci.
Petugas keamanan menangkap mereka saat melakukan body check atau penggeledahan rutin.
Ditemukan ponsel iPhone 6 di porter tersebut.
Kunci, tidak bergembok.
berarti kan banyak tas yang dapat gembok
Saya lihat-lihat baru ada HP-nya.
Sejauh ini sudah ada penumpang yang melaporkan kehilangan ponsel mahal ini.
Maskapainya itu ada.
Lion itu yang dari Balikpapan ke Solo.
Yang satunya batik.
Batik ini yang datang dari Jakarta ke Balikpapan.
Mereka melakukan itu di apron, masih di dalam pesawat. 10.
Selain tiga orang ini, polisi masih mengejar dua tersangka lain.
Albertus Prayudya, Balikpapan.